Korban gempa di Desa Kekait, Kabupaten Lombok Barat.
Merayakan Idul Adha di posko pengungsian.
Kesedihan meliputi para korban karena tidak bisa merayakan.
Tradisi Lebaran Kurban seperti tahun-tahun sebelumnya.
Rasa lara tak bisa dibendung Sri Wahyuningsih.
Korban gempa bumi di Desa Kekait, Kabupaten Lombok Barat.
Usai melaksanakan ibadah sholat Idul Adha,
Ibu lima anak ini hanya bisa kembali ke tenda.
Mengunjungi sanak saudaranya yang juga mengungsi. Ya lihat anak-anak yang gini terlantar gitu, kasihan aja lah. Prihatin sama anak.
Kecil gitu aja. Kesedihan juga dirasakan Umi Lampiani.
Di pagi Lebaran biasanya Umi dan keluarganya berkunjung ke makam keluarga.
Lalu menyantap makanan Lebaran bersama sanak saudara di rumah.
Sayangnya tahun ini.
Santapan yang bisa dinikmati hanyalah nasi putih berlauk.
Mie instan saja.
Umi juga tidak berani pulang ke desanya.
Bahkan untuk sekedar ziarah ke makam.
Dirinya khawatir ada gempa susulan yang dapat membahayakan keselamatan.
Kalau Lebaran sebelumnya itu kita bisa kumpul sama keluarga.
Di rumah masing-masing gitu.
Terus bikin ya kayak makanan khas sendiri.
Bisa makan enak, makan besar sama keluarga. Ziarah.
posko pengungsian kekait menaungi satu empat ratus orang

Posko ini adalah posko utama dan berlokasi di pinggir jalan.
Mereka mendapatkan 30 ekor sapi serta 12 ekor kambing.
Adapun warga di posko Kekait memutuskan untuk berbagi rezeki hewan kurban dengan posko lainnya.
Yang kurang beruntung menarik perhatian donatur.
Selama ini hanya mie instan dan beras secukupnya.
Nah, untuk hari ini mudah-mudahan semuanya bisa merasakan daging korban.
Akibat gempa yang terjadi sejak akhir Juli lalu,
Lebih dari 431 ribu orang mengungsi. Mumtazah Catra Diningrat,